Suasana duka begitu terasa di keluarga Benedictus Alvaro Daren.
Bocah 7 tahun korban dugaan malpraktik.
Pasca menjalani operasi amandel di Rumah Sakit Kartika Husada.
Jati Asih, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Terpantau sejak Selasa pagi, sejumlah keluarga
Kerabat maupun orang tua dari teman-teman Alvaro.
Mendatangi rumah duka Elizabeth untuk mengucapkan bela sungkawa.
Almarhum merupakan anak bungsu dari dua bersaudara.
Di mata sang ayah, Albert Francis, putra keduanya ini merupakan anak yang cuek.
Namun paling dekat dengannya.
Albert menyebut bahwa hingga saat ini pihak rumah sakit tidak bisa memberikan penyebab pasti.
Mati batang otak yang dialami sang anak.
Sebelum dioperasi amandel pada 19 September lalu,
Alvaro sudah mengalami batuk, pilek, dan radang tenggorokan.
Setelah 3 jam menjalani operasi,
Pasien keluar dari ruang operasi dengan keadaan tidak sadarkan diri.
Usai menjalani operasi, Alvaro malah divonis mati batang otak.
Setelah koma selama 13 hari,
Senin malam, Alvaro akhirnya menghembuskan nafas terakhirnya di ruang ICU rumah sakit.
Pihak keluarga menyebut belum memutuskan soal langkah hukum yang akan ditempuh.
Karena masih akan fokus pada pemakaman Alvaro.
Tim Liputan CNN Indonesia.